Lo berani ngelakuin itu.
Saya akan lakukan ini buat kamu nih.
Kalau kamu pikir ini akan setimpal dengan perbuatan saya di masa lalu.
Saya akan serahkan diri saya sekarang juga ke polisi.
Udah pasti Al.
Itu konsekuensi yang harus lo terima.
Dulu gue juga benci banget sama lo.
Karena lo jeblosin gue ke dalam penjara.
Gak ada satu orang pun yang mau dalam posisi seperti itu, Al.
Gua, Andin, semua orang pasti akan marah, akan kecewa.
Ya cuman permasalahannya sekarang lo kan maafin gue.
Al, masalahnya tuh beda, Al.
Gue dalam penjara, gue ngerasa itu gak adil.
Gua di penjara, Roy enggak.
Lo bener-bener gak adil.
Tapi seiring waktu berjalan,
Dalam lubuk hati gue yang paling dalam.
Gue tahu Al, gue yang salah.
Gue tarik setirnya terus kecelakaan.
Ada yang meninggal.
Dan gue bertanggung jawab atas tindakan itu, Al.
Gue bertanggung jawab.
Dan soal Andin itu beda banget, Al.
Andin itu korban.
Andin tuh gak mungkin ngelakuin pembunuhan.
Apalagi tega ngebunuh Roy.
Dan lo bisa dendam sama dia sampai seperti itu.
Membabi buta.
Dan lu siksa dia dengan cara lo sendiri.
mendarah daging babi buta
Lo ngebohongin Andin berkali-kali.
mendarah daging babi buta
Lu permainkan perasaan Andin di dalam pernikahan kalian.
mendarah daging babi buta
Tapi ternyata tujuan lu untuk balas semua dendam lu.
mendarah daging babi buta
mendarah daging babi buta
Mental Andin yang kena.
Kamu.
Wajar kalau dia sensitif.
Dia nggak salah, Al.
Andin manusia biasa punya perasaan, bisa sakit hati.
Aku.
Lo jangan samain masalah lo sama gue.
Masalah lo sama Andin itu beda.
Ini bukan bisnis, Al.
Ini soal perasaan.
Apaan?
Ya.
Bareng.
Memang sangat keterlaluan.
Karena dendam gue yang begitu besar.
Gue jadi melukai Andin.
Dan sekarang gue gak tahu.
Gimana caranya ngobatin luka itu.
Luka yang sudah begitu dalam.
Luka yang sudah bernanah.
Yang selamanya nggak mungkin bisa gue sembuhin.
Tapi gue masih berharap punya kesempatan.
Kesempatan kalau Andin bisa maafin gue.
Tapi gue gak tahu caranya.
Sama sekali nggak tahu.
Apa gue perlu minum racun juga seperti yang lo perintahkan ke gue waktu itu?
Andin tidak menginginkan kematian lo sama sekali.
Andin gak seperti itu, Al.
Lo mau tahu caranya?
Serahin diri lo ke polisi.
Buktiin kalau lo bertanggung jawab atas semua perbuatan lo.
Di mata Andin, Andin bisa ngelihat kalau lu udah berubah.
Lo menyesali semua perbuatan lo, Al.
Lo mau memperbaiki semuanya.
Alfahri bukan pengecut.
Dia pasti bisa bertanggung jawab.
Lo berani ngelakuin itu.
apa yang akan aku lakukan
apa yang aku lakukan
apa yang aku lakuin
Melakukan ini buat kamu nih.
Kalau kamu pikir ini akan setimpal dengan perbuatan saya di masa lalu.
Saya akan serahkan diri saya sekarang juga ke polisi.
Pak.
ini adalah kematianku
Ya.
ini adalah kematianku
Cepat lagi. Siap, Bu. Ayo dong, Pak, lebih cepat lagi.
Aku udah ketinggalan mobil Mas Al.
Aku harus cepat menyusul Mas Al.
Tapi Mas Al ke kantor polisi mana ya?

Kira kantor polisi dekat sini di mana ya?
Ada, Bu, kantor polisi Praja 5, Bu.
Barangkali Mas Al ke sana.
Aku harus coba susul ke sana deh.
Yaudah Pak, kalau gitu kita ke kantor polisi Praja 5 ya.
Dari mana gue harus cari pinjaman uang?
Mama gak bisa bantu gue.
Tapi gue gak mau sampai gue ketahuan.
Kok kamu ada di sini?
Itu aku tadi habis dari kantin, Ma.
Mama sendirian aja, papa mana?
Papa agak capek.
Jadi mama bilang biar mama aja yang nengokin Nino.
Soalnya nanti daripada ada apa-apa kan.
Ini mama sekalian bawain roti buat kamu.
Kalau gitu kita ke ruangan Nino aja sekarang ya.
Nino tadi baru aja minum obat.
Nino harus istirahat dulu.
Jadi mendingan kita ngobrol-ngobrol di luar aja yuk, Ma.
Kamu bener juga sih, Sa.
Nino kan harus banyak istirahat.
Nanti kalau kita di sana malah ganggu ya.